Ya curhat kalau abis berantem sama anaknya.
Oh, kirain mau ngasih mama duit.
Ini papa mau telepon emak.
Mau nanya, Babe datang ke sono apa kagak?
Oh, seperti itu.
Ya udah deh, Pak Haji.
Ntar saya tanya Pak Haji Murad ya. Iya.
Emang rumahnya di mana?
Ya kalau Gang Lima masih lurus.
Iya, saya mau beli es krim dulu.
Akhirnya ketemu juga.
Tukang rujaknya jauh ya, Bang?
Enggak kok, deket sini.
Abang tadi ke sini.
Eh, nengnya nggak ada.
Tadi Bu Sarah nelpon.
Sebelum zuhur, Tini harus ada di rumah.
Soalnya mereka mau pergi.
Udah jam 11 siang.
Ya udah, habis makan kita pulang ya. Ya.
Jatuh. Lagi, lagi, lagi. Rumahnya di mana?
Tadi barusan.
Lama amat sih.
Rumahnya jauh kali.
Enggak, cuma di gang 5 doang.
Sambil nunggu, mendingan baca-baca dulu, Bu.
Ada cerita tentang artis loh yang menikah habis Lebaran.
Artis apa ya?
Bacanya dulu, Bu. Siapa tahu ada ceritanya di dalamnya.
Nggak ah, males kalau artisnya nggak terkenal.
Apaan sih lu pakai tepokan kayak burung?
Kedengeran, Bang.
Anterin saya ke Tanah Abang dong.
Yaudah kalau gitu anterin saya ke pangkalan ya.
Bener lu ya, sampai pangkalan aja.
Ini budak kenapa ini?
Di rumah Haji Murad ada nggak?
Nggak ada juga.
Tadi kata Pak Haji Sodik, Babe ada di rumah Haji Murod.
Lah, Bobby habis dari sana.
Kata Tante Uyuy.
Engkong pergi sama Pak Haji Murad.
Duh, mana sih Babe?
Yaudah, coba kamu lihat.
Lama amat sih.
Tadi anaknya minta mampir dulu di warung.
Minta beli es krim.
Tuh lihat bunga Bang Ojak aja ada bekasnya.
Dia kan lagi batuk, nggak boleh minum es.
Ya udah, anterin saya yuk pulang.
Tapi kita foto dulu dong.
Kita minta fotoin orang ya.
Gak usah, selfie aja.
Stop ya, Bang.
Bu, jaket saya gimana nih, Bu?
Alah, tinggal dicuci juga ntar bersih.
Hebat ya si Laras.
Ya biasanya orang kan kalau lebaran.
Cuma dapat baju baru.
Dia bukan cuma dapat baju baru, Mot.
Dapat gandengan baru noh.
Bang, gue titip koran bentar ya.

Ma. Mama. Kenapa toh, Pak?
Babe udah cari ke mana-mana kagak ada.
Tapi Mama kagak usah khawatir.
Bobby lagi nyari di pemancingan.
Tapi kok papa mukanya sedih banget, kenapa toh?
Kaki papa diinjak mama.
Oh, seperti itu.
Mak jadi beli.
Jadi deh.
Ih, apaan sih?
Enggak, enggak jadi.
Tahu nggak kata orang ya.
Bakalan jauh dari rejeki.
Iya, seperti itu.
Jangan-jangan Babe itu ke rumah emak.
Ngapain ke rumah emak?
Kemarin kan udah namu ke rumah emak.
Masa sekarang namu lagi?
Yo, kemarin itu kan kamu pas Lebaran.
Sekarang kali aja Babe curhat sama emak.
Ya curhat kalau habis berantem sama anaknya.
Oh, kirain mau ngasih mama duit.
Ini Papa mau telepon emak.
Babe datang sono apa kagak?

Oh, seperti itu.